Sudah belasan tahun, Nurbaya, ibu dua anak asal desa Lamba-Lamba,
Kecamatan Pangale, Kabupaten Mamuju Tengah, Sulawesi Barat.
Menggeluti profesi sebagai guru honorer di salah satu sekolah dasar.
Pedalaman di daerah ini.
Dengan sepeda motor, Nurbaya harus berangkat lebih pagi.
Lantaran jarak dari tempat tinggalnya hingga sekolah mencapai belasan kilometer.
Selain jarak yang cukup jauh, infrastruktur buruk yang membahayakan.
Keselamatannya juga harus ia hadapi.
Setiap hari, guru honorer berusia 37 tahun ini harus melalui dua jembatan darurat.
Sepanjang 15 meter yang kondisinya rusak parah.
Satu jembatan masih bisa dilalui dengan menggunakan sepeda motor.
Namun jembatan lainnya harus diseberangi dengan berjalan kaki.
Nurbaya harus melintasi kedua jembatan tersebut dengan sangat hati-hati.
Apalagi terkadang kedua buah hatinya ikut bersama ke sekolah.
Kendati beresiko,
Pada keselamatannya, Nurbaya bersikukuh untuk tetap pergi ke sekolah.
Agar bisa memberi pelajaran kepada para siswanya.
Kadang naik air pasang, jadi terpaksa itu motor kasih yang dilewati menembus air asin.
Kemudian jembatannya juga ini.
Saya tidak bisa berkata-kata.
Nurbaya dan warga berharap pemerintah segera membantu.
Memperbaiki jembatan darurat yang rusak.
Apalagi jembatan ini juga kerap dilalui oleh anak-anak sekolah.
2 minggu ya?
Tidak ada perhatian dari pemerintah.
Belum ada ya?
Nah, sebagai masyarakat harapannya untuk terkait ini jembatan seperti apa?
Ya, harapannya sih mudah-mudahan bisa diperbaiki secepatnya oleh pemerintah.
Anak sekolah juga kasihan.
Mau sekolah ya susah.
Dua jembatan darurat yang kondisinya rusak parah ini.
Menghubungkan Desa Lamba-Lamba dan Desa Kombiling, Kecamatan Topoyo.
Material kayu jembatan darurat ini sudah lapuk termakan usia.
Yang sewaktu-waktu dapat roboh dan mengancam keselamatan warga yang melintasinya.
Abdi Febriadi, Mamuju Tengah, Sulawesi Barat.